Komisi Pemberantasan Korupsi KPK kembali melakukan tangkap tangan.
Kali ini KPK menangkap sejumlah pejabat dari Kementerian Sosial pada Jumat hingga Sabtu dini hari.
Tangkap tangan terhadap sejumlah oknum dari Kementerian Sosial ini dibenarkan PLT juru bicara KPK Ali Fikri.
Ia menyatakan penangkapan ini terkait dugaan tindak pidana korupsi dalam pengadaan bantuan sosial di Kemensos.
Adapun pihak yang ditangkap adalah salah satunya diduga sebagai pejabat pembuat komitmen atau PPK Kemensos.
Kini tengah menjalani pemeriksaan. KPK pun memiliki waktu 1 kali 24 jam untuk menetapkan tersangka dalam kasus ini.
Benar, tim KPK tadi malam sampai dengan dini hari mengamankan beberapa pihak terkait dengan kegiatan tangkap tangan di Kementerian Sosial.
Yang diduga telah melakukan tindak pidana korupsi terkait dengan pengadaan bantuan sosial.
Saat ini pihak-pihak yang diamankan tersebut telah berada di Gedung Merah Putih KPK untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Mengenai siapa saja yang telah diamankan dan bukti apa saja yang diperoleh dalam kegiatan tangkap tangan ini.
Saat ini belum bisa kami sampaikan dan tentu perkembangan mengenai kegiatan ini akan segera kami informasikan lebih lanjut.
Setelah tim penyelidik.
KPK selesai memeriksa dan meminta keterangan terhadap pihak-pihak yang diamankan tersebut.